Good morning, korupsi yang melibatkan abdi masyarakat kembali terjadi.
Kali ini melibatkan Bupati Bekasi.
Komisi Pemberantasan Korupsi resmi menetapkan Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin.
Sebagai tersangka kasus dugaan korupsi untuk melicinkan perizinan proyek pembangunan Meikarta di Kabupaten Bekasi.
Neneng tiba di kantor KPK pada Senin malam sekitar pukul 23.30 waktu Indonesia Barat untuk menjalani pemeriksaan.
Neneng diduga dijanjikan menerima uang sebesar 13 miliar rupiah oleh pengembang Lippo Group.
Namun pemberian suap baru terrealisasi sebesar 7 miliar rupiah yang diberikan melalui sejumlah pejabat pemerintah Kabupaten Bekasi.
KPK telah menyita sejumlah barang bukti berupa uang sebesar 90 ribu dolar Singapura.
Uang sebesar 513 juta rupiah, serta dua unit mobil.
Dalam kasus ini, nama para pejabat Pemkab Bekasi disamarkan menggunakan sandi-sandi berupa nama artis.
Teridentifikasi bahwa penggunaan sejumlah sandi di dalam kasus ini untuk menyamarkan nama para pejabat di Pemkab Bekasi.
Antara lain misalnya ada nama Melvin, Tina Toon, Windu.
KPK juga menetapkan Direktur Operasional Lippo Group Billy Sindoro sebagai tersangka pemberi suap.
Billy sebelumnya juga pernah divonis penjara 3 tahun pada tahun 2009 karena kasus suap monopoli hak siar Liga Inggris.
Hingga saat ini KPK telah menangkap 10 orang dari unsur pemerintah Kabupaten Bekasi dan swasta.
Hasil operasi tangkap tangan yang dilakukan di Jakarta dan Surabaya.
Kota raksasa Meikarta merupakan proyek andalan perusahaan properti milik Lippo.
Tak tanggung-tanggung, nilai investasi yang diperlukan untuk mengembangkan kawasan hunian di Cikarang, Jawa Barat ini mencapai 278 triliun rupiah.
Promosi proyek ini pun sangat gencar.
Dilansir CNBC Indonesia, Meikarta telah mengeluarkan biaya iklan sebesar 1,5 triliun rupiah pada tahun 2017.
Kota ini akan menjadi kota paling modern dan terindah dengan infrastruktur terlengkap di Asia Tenggara.